Setelah tidak terselenggara selama 2 tahun,
Akhirnya pemerintah Arab Saudi mengizinkan umat muslim di dunia.
Untuk dapat melaksanakan ibadah haji dengan kuota terbatas.
Di tahun ini Indonesia mendapatkan kuota sebanyak kurang lebih 100.000 jamaah.
Dan pada hari ini di tanggal 4 Juni.
Adalah keberangkatan kloter pertama jamaah haji asal Indonesia.
Untuk dapat melaksanakan ibadah haji di Madinah dan juga Mekah.
Embarkasi akan menjadi kloter pertama pemberangkatan jemaah calon haji 1443 Hijriah.
Pada 4 Juni 2022.
Yakni embarkasi Jakarta Pondok Gede, Jakarta Bekasi, Solo, Padang, dan Surabaya.
Tahun ini pemerintah menetapkan kuota haji 100.051 orang.
Yang terdiri atas 92.825 kuota haji reguler.
Dan 7.226 kuota haji khusus dengan batas usia di bawah 65 tahun.
Serta sudah divaksin sesuai ketentuan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Yaitu vaksin lengkap dua dosis.
Menteri Agama Republik Indonesia Yakut Kholil Komas.
Juga turut hadir dalam pemberangkatan kloter pertama embarkasi Jakarta Pondok Gede.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ia menyampaikan beberapa hal kepada jemaah.
Di antaranya mengingatkan agar memantapkan niat.
Dan bersiap menghadapi cuaca yang sangat panas setiba di Arab Saudi nanti.
Tadi kita menyampaikan yang pertama tentu harus menata niat.
Jadi niat kita berangkat haji itu ya menyempurnakan keislaman kita gitu ya.
Melaksanakan rukun Islam kelima itu yang pertama, penting sekali.
Yang kedua, menjaga kesehatan.
Karena apa? Karena di sana cuacanya juga sangat panas.
Terakhir ke sana antara 44 sampai 47 derajat.
Jadi ini tantangan yang menurut saya harus dihadapi oleh jamaah haji.
Sejumlah persiapan pun dilakukan.
Berbagai pihak, salah satunya maskapai penerbangan yang mengangkut jemaah haji.
Antara lain meninjau pelaksanaan inspeksi keselamatan atau ramp check sebelum pesawat lepas landas.
Dan ini kita harapkan penerbangan ini semuanya bisa lancar.
Dan bisa membawa jamaah haji untuk melaksanakan ibadah haji dengan sempurna.
Itu dari sisi operasional dan tentu saja seperti diketahui oleh teman-teman sekalian.
Kita berharap tentu saja dengan
Berlakunya perjalanan haji tahun ini.
Ini akan membawa dampak positif.
Jemaah kloter pertama ini pun tampak antusias pada saat berangkat menuju Tanah Suci.
Idah dan Sugiyarti, anggota jemaah asal Jakarta misalnya,
Menyatakan sangat senang dapat melaksanakan ibadah haji tahun ini setelah beberapa tahun sebelumnya ditunda.
Alhamdulillah ya, senang banget.
Alhamdulillah, syukurillah akhirnya bisa berangkat setelah 8 tahun kita menunggu daftar.
2012 plus 2 tahun COVID-19 akhirnya kita bisa berangkat.
Keberangkatan kloter kedua jemaah calon haji dimulai pada 19 Juni dan berakhir pada 3 Juli mendatang.
Reza Siregar, Julian Asri, Jakarta.